Kami harus turun dari kendaraan peliputan kami karena memang situasi di sekitar kawasan pengungsian dan juga kawasan sekitar daerah terdampak ini benar-benar padat.
Memang terpantau sejak Sabtu malam dan hingga saat ini Minggu siang, ini terdapat peningkatan volume kendaraan di sekitar sekali lagi lokasi pengungsian maupun sekitar daerah terdampak.
Memang ini diduga karena banyak donatur memilih hari akhir pekan seperti Sabtu dan Minggu untuk dropping bantuan.
Selain itu kami juga melihat banyak pejabat yang melakukan kunjungan di sekitar lokasi pengungsian maupun daerah lokasi terdampak.
Namun begitu, ini memang berdampak pada peningkatan volume kendaraan, termasuk juga kami melihat banyak rombongan yang ikut memarkir di
Sekitar jalan yang tentu saja ini adalah terusan dari jalur evakuasi.
Kami mengkhawatirkan bila kondisi seperti ini yang sekali lagi terhubung dengan jalur evakuasi terus seperti ini, maka tentu saja tidak memperlancar ketika ada sesuatu yang tidak harapkan membutuhkan jalur evakuasi.
Wida Subianto Aga Dipa, Lumajang, Jawa Timur.